Tapi ya mungkin karena memang orang kaya ya. Bedo. Jadi caranya kalau makan ke restoran malam harus.
Kayak ngono. Ya ndak apa-apa lah wis, demi Mas Bobi dipakai bajunya biar seneng. Yo rodok berubah sih.
Cuman aneh nggak yo? Gak kayak topeng toh, gawe bedak ngene. Jan. Spektakuler namanya itu.
Betul banget tuh, Pak. Kan belum ada skripsi model untuk kuliah. Ya kan belum ada. Jadi itu pasti bakal
Seru banget. Aduh, ya emang cerdas sekali kau. Bagus sih, Pak, bagus, bagus. Cuman materi saya udah tanggung, Pak.
Catatan aja dari Pak Bambang. Catat. Oh iya. No problem. Permisi, Pak. Ini.
Saya ambil nih. Ambil, Pak. Oke ya. Saya taruh di sini. Silakan, Pak. Saya jepit langsung.
Itu saya mau Pak, saya mau permisi dulu nih. Kok permisi? Kok buru-buru amat? Baru ketemu.
Ketemu.
Itu bagus, itu namanya kan silaturahim. Ya, tapi saya masih ada urusan, Pak. Berarti kau harus pergi. Iya.
Karena kau punya urusan. Kalau kau tak punya urusan, ngapain pula kau pergi? Ngapain? Karena ada
Urusan. Iya, Pak. Makanya kau pergi, aku tahu. Yuk, cabut-cabut, permisi. Spektakuler. Iya, Pak. Kok buru-buru?
Amat sih, Aiki macam baru kenal saja. Emang baru kenal, Pak. Eh, emang baru kenal ya? Iya. Iya. Ini sih, Pak.
Mas Bobi itu ada-ada aja.
Centini dikasih baju.
Mau dinner aja harus pakai kayak gitu.
Tapi ya mungkin karena memang orang kaya ya.
Jadi caranya kalau makan ke restoran malam.
Ya ndak apa-apa lah wis.
Demi Mas Bobi.
Ya rada berubah sih.
Cuman aneh nggak yo?
Gak kayak topeng toh.
Gawe bedak ngene.
Kebiasaan sampean iki.
Ketok-ketok dulu nopo sih?
Dapat baju dari mana?
Emangnya mau ke mana pakai baju begitu?
Justru Centini yang harus tanya.
Kok sampean tanya balik sih?
Tadi ibu nyuruh gue katanya.
Dia mau kedatangan tamu.
Gue disuruh beli itu makanan.
Ngapain itu matanya lihat-lihat begitu?
Gak sopan banget.
Centini nyiapin itu wadahnya, tempatnya.
Ntar begitu gue sampai.
Ada lagi sih.
Yang bener yang ngomong, udah ngadep sana aja.
Ya maksudnya begitu.
Saya pengen ngajak.
Centini goncengan gitu sekalian.
Kan gak pernah ke mana-mana.
Nggak usah, kebanyakan alasan sampean iki.
Intinya kan nyiapin wadah toh.
Tempatnya, wadah, tempatnya.
Iya, cakep banget sih.
Iya itu tempatnya.
Udah itu aja kan?
Nggak ada lagi kan?
Ini ngomong-ngomong mau ke mana? Kondangan?
Rahasia, mau tahu aja sampean iki.
Udah itu aja.
Buset, bantalnya aja wangi.
Apalagi orangnya.
Kamu beda banget, Tin.
Kamu lebih cantik, Tin.
Mungkin karena baju yang dikasih Mas Bobi.
Kamu beneran kok lebih cantik daripada biasanya.
Kamu kok dandan kayak gini?
Maksudnya di luar kebiasaan nih.
Mereka dandan mau ke mana sih?
Kalian rapi begini mau ke mana?
Kata Mas Bobi tadi.
Kalian berdua mau dinner?
Maksudnya Centini tuh.
Bobby mau dinner sama Centini.
Sama istrinya sama teman-teman kampus, acara kampus, Mi.
Ya kalau kamu ke kampus kenapa jadi ngajak Centini?
Ini Mi kan soalnya dinernya di rumah dosennya Bobby nih.
Kan istrinya satu.
Pembantunya nggak ada, Mi.
Abis makan gitu nggak ada yang bersihin.
Bobby ajak supaya bisa bersih-bersih ya kan, Tin ya?
Gitu, Bu. Jadi.
Kan kasihan Mas Bobi. Ya.
Ngebantuin Mas Bobi untuk cuci piring.
Perabot-perabot yang harus dibersihkan.
Kebetulan Mami sama Papi mau bicara sebentar.
Kamu malam ini jangan pergi dulu.
Karena kita akan kedatangan tamu istimewa.

Ah.
Maksudnya, mohon maaf sebelumnya.
Karena malam hari ini.
Saya harus langsung take off ke Abu Dhabi.
Oh iya, ini ke sana.
Jauh sekali sampai ke Abu Dhabi.
Berarti kliennya banyak ada di mana-mana ya.
Emang malam-malam gini ada
Penerbangan ke Abu Dhabi langsung?
4 jam. Pesawat apa angkot Kampung Melayu Senen tuh, Om?
Kamu tuh jangan bercanda.
Begini, saya memang pakai pesawat charteran.
Jadi dia standby 24 jam.
Jadi kalau saya perlu sewaktu-waktu.
Itu dia. Emang Om kerjanya apaan, Om?
Kamu tuh bercanda terus ya.
Enak loh.
Maaf ya, anak saya memang suka bercanda.
No problem, nggak masalah.
Bercanda itu baik.
Baik buat kesehatan. Saya juga bercanda. Ingat.
Seorang profesor Jepang.
Satu menit bercanda.
Itu sama dengan.
Oh, ini survei Jepang.
Jangan main-main.
Kalau mau tahu.
Profesi saya adalah.
Ini sahabat papi sejak lama.
Aktif di kantor dulu.
Perusahaan kalau mau konsultasi.
Iya kan? Bener, bener sekali Pak Susilo.
Saya dengan Pak Susilo ini.
Sangat lengket. Ibaratnya seperti.
Amplop dan perangko.
Kalau kirim email.
Nempel terus. Masalah apa pun.
Dan saya bukan.
Ya, seperti itulah.
Saya ini bisa melihat dan membaca.
Pikiran serta hati.
Orang tanpa perlu.